Drama seputar kondisi kesehatan mewarnai sidang perdana Setia Novanto di Pengadilan Tipikor hari ini.
Sidang dengan agenda pembacaan dakwaan ini akhirnya diskors karena Setia Novanto mengklaim sedang kurang sehat.
Setia Novanto mengeluh diare namun tidak diberi obat di rutan KPK.
Sidang perdana ini juga sempat dua kali mengalami skors.
Tertatih dan harus dipapah, Rabu pagi terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto menghadiri sidang perdana di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Meski hadir ke depan majelis yang dipimpin Hakim Ketua Yanto, namun Setia mengeluh tengah sakit diare.
Alasan tidak sehat itu pula yang membuat Setia Novanto berulang kali tidak segera menjawab pertanyaan hakim.
Nama saudara? Saudara terdakwa, nama saudara? Apakah saudara terdakwa bisa mendengarkan pertanyaan saya?
Karena terdakwa lambat menjawab, hakim bahkan harus memastikan kondisi kesehatan Setia pada jaksa penuntut umum.
Saudara penuntut umum, apakah sebelum dibawa ke persidangan ini terlebih dahulu telah diperiksakan oleh dokter?
Terima kasih, Yang Mulia.
Yang bersangkutan sudah diperiksa oleh.
Dokter kami yang mulia, dapat kami sampaikan bahwa terdakwa mengeluh sakit, namun ternyata setelah dicek oleh dokter kami, terdakwa dinyatakan dapat.
Agar lebih yakin, hakim sempat memanggil Dr. Yohanes Hutabarat, dokter rumah tahanan KPK yang sebelumnya memeriksa kesehatan Setya sebelum sidang.
Namun tak berapa lama sidang berjalan, hakim kembali menskor sidang dengan agenda pembacaan dakwaan ini.
Pasalnya, Setia minta izin ke toilet.
Begitu kembali, Hakim Yanto juga sempat menyentil Setya Novanto yang lambat menjawab pertanyaan.
Hakim rupanya menangkap adegan saat Novanto sempat berkomunikasi dengan penasehat hukumnya.
Ya, Skoros kita cabut.
Ya, saya lihat tadi bisa bisik, bisa mantuk sama PH-nya.
Mantuk paling tidak coba.
Nama lengkap saudara?
Apakah nama saudara Setya Novanto? Betul. Saya udah 4.
saya udah empat hari lima hari ini sakit
Diare, saya minta obat nggak dikasih sama dokter.
Ini ada.
Penuntut umum, terdakwa bilang diare, minta obat tidak dikasih sama dokter.
Yang mulia, hari Jumat terdakwa diperiksa oleh dokter Sinta, dokter yang lain yang ada di KPK.
Keluhannya adalah batuk dan bukan diare, dan kemudian dikasih obat batuk yang mulia. Jadi tadi pagi juga terdakwa.
Bahwa semalam dia 20 kali ke toilet, ternyata menurut laporan.
Dari teman-teman pengawal yang ada di rutan bahwa terdakwa seperti saya sampaikan tadi hanya dua kali ke toilet pada pukul 11.
Malam dan 2.30 pagi.
Selama persidangan perdana, paling tidak dua kali hakim harus menskor sidang.
Penghentian persidangan sementara atau skors yang dilakukan majelis hakim pimpinan Hakim Yanto ini diambil.
Ketika untuk keempat kalinya Setia Novanto menolak menjawab pertanyaan majelis hakim.
Setelah tak bisa membuat Setia Novanto menjawab pertanyaannya.
Ketua Majelis Hakim Yanto kembali memutuskan skor persidangan guna melakukan rapat internal Majelis Hakim.
Setelah diwarnai perdebatan berkepanjangan untuk berupaya menunda sidang perdana hari ini.
Namun Majelis Hakim Tipikor akhirnya melanjutkan sidang dengan pembacaan dakwaan kasus korupsi IKTP dengan terdakwa Setia Novanto.
Benarkah Setnov masih terus berupaya dengan segala cara agar sidang tipikor ditunda hari ini?
Agar bisa memenangkan pra peradilan.
Untuk membahas hal itu, malam hari ini saya sudah bersama dengan Reza Indragiri.
Psikolog forensik, kemudian ada Boyamin Saiman, koordinator dari MAKI.
Dan ada juru bicara KPK melalui sambungan telepon Febri Diansyah. Selamat malam.
Bapak, terima kasih sudah hadir. Mas Febri, selamat malam. Saya sapa terlebih dahulu dari sambungan telepon.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, Mas Febri, untuk apa yang terjadi hari ini, kita belum bicara soal akhirnya dibacakan surat dakwaannya.
Tapi sebelum-sebelumnya, apakah memang ini kemudian seperti yang sudah diprediksi oleh KPK?
Menyediakan dokter di persidangan karena tudingan ya, saya lihat atau saya baca dari informasi yang kami dapatkan.
Kuasa hukum dari Setia Novanto hari ini salah satunya Magdir Ismail menyebutkan.
Ini KPK sepertinya memang sengaja sudah menyiapkan dokter dan akan mengetahui hal ini. Bagaimana KPK menyikapi ini?
Ya, kalau soal dokter sebenarnya kita sudah meminta bantuan sejak proses penahanan dilakukan ya. Waktu itu setelah kecelakaan terjadi.
Kita bawa ke RSCM kan, dari Rumah Sakit Permata, dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau tersebut. Ya.
Dan kalau bicara soal alasan sakit, tentu saja yang kompeten untuk menilai adalah dokter, bukan yang bersangkutan sendiri dan juga bukan kuasa hukum ataupun jaksa penuntut.
Umum. Jadi sudah sewajarnya kalau kemudian tiba-tiba ada alasan sakit, maka kita minta bantuan pada dokter.
Apakah memang ini yang biasa dilakukan oleh KPK dalam sidang di Tipikor begitu?
apakah ini berlaku juga ketika persidangan andina rogong persidangan irman sugiharto begitu
apakah ini berlaku juga ketika persidangan andina rogong persidangan irman sugiharto begitu
apakah ini berlaku juga ketika persidangan andina rogong persidangan irman sugiharto begitu
Apakah ini berlaku juga ketika persidangan Andi Narogong, persidangan Irman Sugiharto begitu?
Ataukah memang khusus untuk Setia Novanto sudah memprediksi karena sering menggunakan alasan sakit dalam upaya pemanggilan pemeriksaan itu sering juga dilakukan oleh Setia Novanto sehingga dalam persidangan ini KPK sudah menyiapkan tim dokter?
Tentu kondisional ya, kita tahu Irman dan Sugiharto tidak pakai alasan sakit.
Andi Agustinus juga tidak pakai alasan sakit untuk bisa.

Tahu Setia Novanto berulang kali menggunakan alasan sakit tersebut.
Dan ternyata ketika kita lakukan pengecekan, pihak ID ataupun dokter RSCM mengatakan tidak perlu rawat inap lagi.
Artinya sudah siap untuk dilakukan proses pemeriksaan.
Kondisi kondisi seperti ini tentu harus dihitung dan harus dipersiapkan agar hak hak dari terdakwa juga dapat dihormati.
Karena kalau sakit tentu yang kompeten untuk memeriksa adalah dokter.
Nah, ketika dokter mengatakan sakit, maka tentu harus diobati dan dilakukan treatment-treatment tertentu.
Tapi tadi kita tahu dari hasil pemeriksaan dokter, yang bersangkutan ternyata baik-baik saja.
Jadi pertanyaan adalah bagaimana pihak-pihak yang mengaku sakit atau mengatakan.
Akan tersebut ternyata tidak sakit.
Kami tentu masih fokus pada pokok perkara saat ini.
Itu yang paling penting untuk dibuktikan lebih lanjut.
Baik, tadi kan kita lihat juga ketika ditanya oleh majelis hakim tidak menjawab.
Beberapa kali ditanyakan tidak menjawab.
Sampai kemudian disinggung menjawab majelis hakim kok tidak menjawab.
Tapi ketika berbicara dengan kuasa hukum cukup lancar begitu ya.
Disinggung seperti itu.
Jika ini kemudian terus berlanjut dan dilakukan.
Apakah ini artinya bisa kemudian dikenakan pasal obstruction of justice begitu, Mas Febri?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut ya Mas Febri.
Tapi kita harus break terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Kita akan lihat lagi cuplikan sidang Tipikor hari ini ketika Setia Novanto hari ini menjadi terdakwa untuk sidang perdana di Pengadilan Tipikor.
Ya, Skoros kita cabut.
Ya, saya lihat tadi bisa bisik, bisa mantuk sama PH-nya.
Mantuk paling tidak coba.
Nama lengkap saudara?
Apakah nama saudara Setya Novanto?
Saya udah 4 hari, 5 hari ini sakit.
Diare, saya minta obat nggak dikasih sama dokter.
Saudara penuntut umum, terdakwa bilang diare.
Minta obat tidak dikasih sama dokter.
Yang mulia, hari Jumat terdakwa diperiksa oleh Dokter Shinta, dokter yang lain yang ada di KPK.
Keluhannya adalah batuk dan bukan diare dan kemudian dikasih obat.
Batuk yang mulia.
Jadi tadi pagi juga terdakwa mengeluh bahwa semalam dia 20 kali ke toilet, ternyata menurut laporan dari teman-teman pengawal yang ada di rutan bahwa terdakwa.
pada pukul sepuluh
Saya sampaikan tadi hanya dua kali ke toilet pada pukul 11 malam dan 2.30 pagi.
Yaitu adalah cuplikan ketika sidang setelah diskors.
Sebelum diskors dan sidang baru dimulai, berikut ini reaksi dari Setia Novanto.
Apakah saudara
Terdakwa bisa mendengarkan pertanyaan saya? Baik. Saudara.
Apakah saudara didampingi oleh penasihat hukum? Didampingi oleh penasihat hukum? Sekali lagi, apakah saudara didampingi oleh penasihat hukum? Apakah saudara
Kita langsung tanyakan Bang Reza Indragiri. Ini malingering lagi.
Ataukah bagaimana ketika Anda melihat tayangan wajah ketika ditanya?
Kalau tidak salah 6 kali tidak menjawab ya, tidak mendengar dan kemudian akhirnya diskors.
Saya akan pilih untuk mengatakan pertama kali kalau memang terdakwa sakit.
Saya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dicabut penyakitnya.
Agar proses hukumnya bisa berjalan dengan sempurna.
Pada dasarnya siapa pun yang mengalami ketegangan emosional dahsyat.
Bisa saja kemudian mengalami kelumpuhan. Itu istilahnya psikosomatis.
Tidak ada persoalan pada fisiknya, tidak ada persoalan pada otaknya.
Tidak ada tanda-tanda virus merajalela, tapi kemudian seolah-olah perilaku menjadi lumpuh.
Karena sumber penyakitnya sumbernya adalah dari tekanan batin yang luar biasa dahsyat.
Tapi mengingat sosok yang sedang kita perbincangkan adalah orang yang sedang berhadapan dengan proses hukum.
Di kursi terdakwa dan secara kodrati terdakwa niscaya ingin menghindari proses hukum.
Kalaupun harus dihukum, sebaiknya hukumnya haruslah seringan mungkin.
Maka pantas bagi kita untuk bersyakwa sangka.
Karena apa? Orang-orang yang ingin menghindari proses hukum tentu harus menampilkan strategi tertentu.
Harus memperagakan sebuah modus tertentu.
Dalam khazanah psikologi forensik, salah satu modus, salah satu strategi untuk menghindari proses hukum adalah
Itu dasar pemikiran.
Itu dasar pemikiran di awal begitu.
Tapi ketika ini kan sebenarnya bukan pertama kali kita bahas ya.
Bang Reza, ketika awal akan dipanggil diperiksa ya.
Diperiksa oleh KPK tidak hadir dan sakit.
Yang unik Mas Indra.
Tadi terdakwa mengatakan dia diare.
Tapi kenapa diare gejalanya adalah tidak bisa merespon hakim?
Kalau ada gangguan pendengaran, geger otak, kelu lidah, baru masuk akal tidak bisa merespon hakim.
Tapi apa hubungan antara diare dengan fungsi pendengaran dan fungsi kemampuan memproses informasi?
Ini yang barangkali pantas untuk diduga sebagai bentuk false imputation.
False imputation adalah salah satu jenis pura-pura sakit, salah satu jenis malingering berupa mengklaim penyakitnya A.
Tapi gejalanya sama sekali tidak ada hubungannya dengan penyakit A.
Apakah false imputation yang sedang diperagakan oleh terdakwa? Kasat mata yang terlihat di layar CNN adalah seperti itu.
Jadi dia apa namanya pura-pura sakit dengan yang tidak nyambung gitu ya.
Diare, 20 kali maaf buang air besar segala macam.
Tetapi gejala yang diperlihatkan di ruang persidangan bukanlah gejala orang yang terkena diare.
Gejala itu harusnya gejala orang yang mengalami gejala.
Mengalami gangguan penginderaan, otaknya mengalami cedera parah sehingga tidak bisa memberikan informasi, memberikan jawaban.
Atau mengalami kelumpuhan lidah, pengucapan sehingga tidak bisa berkata-kata, itu baru masuk akal.
Tidak ada hubungan antara.
Juga masih harus dokter memastikan lagi ya begitu ya.
Tidak ada hubungan sejauh yang saya.

Mengapa ini meningkat menurut Anda? Maksudnya meningkat itu terus berlanjut ya.
Karena di awal ketika mau diperiksa KPK Bereskalasi gitu ya.
Karena begini, kalau kita hitung hitungan statistik, memang modus malingering ini ampuh.
Terdakwa yang memperagakan malingering berhasil mengelabui hukum.
Sampai kemudian seolah-olah aparat penegak hukum angkat tangan. Ya sudah, hukum tampaknya harus berhenti di sini karena terdakwa sakit.
Karena malingering tidak hanya dilakukan oleh orang yang sedang duduk di kursi terdakwa.
Karena malingering adalah sebuah strategi terencana yang dilakukan secara sistematis dengan melibatkan orang-orang di sekitar terdakwa.
Psikolog pribadinya, dokter pribadinya.
Kuasa hukum atau pengacara pribadinya, keluarganya, atau siapa pun yang berada di lingkaran terdekat si terdakwa.
Kenapa? Karena sekali lagi punya tujuan untuk memastikan terhindar dari proses hukum.
Ataupun kalau dihukum, hukumannya harus seringan-ringannya.
Ringan-ringannya begitu ya.
Ini masuk pasal obstruction of justice atau tidak menurut Anda?
Enggak lah, enggak, karena proses yang defensif menurut saya.
Karena tidak ada tindakan menghalangi yang.
Karena hukum itu kadang-kadang harus fisik gitu.
Dalam bentuk misalnya ya, misalnya di rumah.
Dikunci, dia penyidik KPK tidak bisa masuk untuk nangkap.
Jadi harus ada pada posisi yang apa istilahnya fisik lah.
Tapi kemudian strategi ini kan juga hakim juga tidak bisa dibodoh-bodohin.
Jaksa juga sudah menyiapkan strategi termasuk ngasih makan.
Ternyata makan siangnya di
Kalau orang sakit mana ada makan siang gitu kan.
Nah, itu aja sudah.
Sehingga pada posisi demikian hakim nampaknya juga bahasa tanda kutip saya ikut jengkel.
Itu kelihatan dari reaksinya.
Karena terus kemudian bacakan aja lah dakwaan gitu kan.
Padahal belum berhasil meminta keterangan identitas.
Nama segala macam kan belum berhasil.
Tapi nampaknya karena sudah dipastikan itu Setia Novanto.
Lawyernya juga Setia Novanto.
Ada surat kuasa segala macam.
Dan memang ya ditahan gitu.
Jadi Tidak merasa tidak perlu lagi.
Tidak perlu salah orang.
Ya udah bacakan aja lah dakwaan.
Jadi nampaknya hakim juga tidak mau.
Tapi ini menurut Anda bisa sebagai apa namanya upaya yang berbelit belit dari terdakwa tidak?
Justru ini akan paling tidak nanti pada tuntutan.
Dan vonis memberatkan.
Karena tidak kooperatif.
Dan bahkan bersandiwara sakit.
Kalau ini kita langsung to the point aja ya Pak Reza.
Sandiwara sakit lah gitu aja kan.
Nah, ini yang akan pasti akan unsur memberatkan nanti.
Dan kemudian pada posisi sudah ketua DPR yang harusnya menjaga APBN.
Artinya pagar makan tanaman ini.
Sudah pada posisi itu.
Dan kemudian juga pura pura sakit.
Dan bagaimana dramatisirnya.
Sehingga kita sebenarnya kalau bicara produktivitas bangsa.
Jadi tersedot ke situ semua.
Mulai dari bakpao, tiang listrik.
Dan itu kan, dan juga waktu meme-meme yang pertama di Rumah Sakit Jatinegara.
Ini kan menjadikan semua.
Tapi kalau kita ambil hikmahnya, untungnya ya udah ini hiburan.
Tapi apa pun ya menjadi semua.
Kalau ini gentle gitu dihadapi seperti Pak Irman.
Terutama Pak Sugiarto.
Dia dengan keadaan belum sehat pun kursi roda dia datang dipanggil.
Ditahan pun siap.
Tidak menggunakan alasan sakitnya justru.
Bahkan waktu
Yang sakit tidak menggunakan alasan sakit.
Justru dia stroke sebenarnya.
Tapi dia dipanggil datang dengan kursi roda.
Dia ditanya kira-kira waktu itu ditahan atau gimana.
Udah tahan aja lah, saya malah di dalam aman.
Dan terbukti malah ketika di dalam.
Karena tekanan itu tidak banyak lagi kepada dia untuk ngomong.
Maka malah jadi kemudian sehat, sehat, sehat.
Pulih ketika sidang sudah lumayan bisa berjalan lagi.
Jadi ditahan malah sehat ya kemudian.
Dan itu saya tahu persis.
Karena saya sempat ketemu beliau juga waktu di persidangan.
Tanya, sekarang sudah sehat.
Anu, udah enggak ada.
Tekanan-tekanan di luar seperti dulu.
Sehingga dulu berarti.
Justru tekanannya itu bukan dari penegak hukum.
Tapi dari mereka-mereka yang ikut.
Yang menginginkan supaya ini tidak berproses.
Kemudian membriefing.
Kamu jangan ngomong ini, jangan itu.
Dan kemudian dia malah menjadi stres.
Dan kemudian betul-betul stroke.
Kemudian stroke dan betul-betul stroke.
Itu masuk rumah sakit segala macam pakai kursi.
Jadi intinya tidak sampai pasal obstruction of justice.
Tetapi bisa saja menjadi hukuman yang memberatkan.
Nantinya tuntutannya memberatkan.
kalau memberatkan tambah dua tahun
Tahun kan sama dengan obstruction justice.
Sama juga ya? Sama aja.
Baik, tapi
Tapi ini sempat diingatkan oleh Bang Febri Diansyah.
Begitu, Bang Febri, bisa Anda jelaskan?
Apakah kemudian Anda mengingatkan
Bahwa bisa saja kena pasal obstruction of justice.
Mungkin penerapannya akan seperti apa?
Kira-kira Bang Febri?
Kalau ini terus dilakukan misalnya ya.
Ya, konteksnya lebih pada.
Bahwa dalam proses penanganan kasus KTP elektronik ini.
Yang dilakukan oleh sejumlah pihak.
Yang mencoba menghalang halangi penanganan perkara ini.
Ada proses di penyidikan.
Ada proses di persidangan juga.
Ada satu orang tersangka yang sudah kita proses.
Dengan inisial MN.
Merupakan anggota DPR RI juga pada saat itu.
Jadi kami harap pihak-pihak yang lain.
Kemudian memahami eksistensi dari pasal.
bahwa dalam hukum pidana
dan dalam hukum pidana
dan dalam hukum pidana
dan dalam hukum pidana
Dalam hukum pidana.
dan dalam hukum pidana
dan dalam hukum pidana
Korupsi, ancamannya cukup serius.
Minimal 3 tahun.
Maksimal 12 tahun.
Kalau melakukan upaya untuk menghalang-halangi tersebut.
Nah, upaya untuk menghalang-halangi ini.
Tentu dilakukan oleh orang-orang.
Atau terhadap terdakwa.
Dalam proses persidangan.
Contohnya mempengaruhi saksi.
Atau mempengaruhi terdakwa.
Atau mempengaruhi pihak lain.
Untuk kepentingan pembuktian.
Agar kebenaran material itu tidak terungkap.
Atau merekayasa.
Atau bukti-bukti tertentu.
Agar seolah-olah kemudian itu menguntungkan.
Pihak terdakwa misalnya.
Ini adalah bagian.
Yang kami ingatkan sejak awal.
Jangan sampai kemudian ini terjadi.
Selama rangkaian proses persidangan.
Setia Novanto tersebut.
Sebelum lebih jauh lagi.
Saya ingin mencoba klarifikasi.
Lagi dari awal sebenarnya.
Ketika hari ini pembacaan.
Dakwaan sudah dilakukan.
Apakah kemudian ini sudah menjadi
Pra peradilan itu sudah gugur.
karena memang sebelum sebelumnya kan
Sempat ada perbedaan pandangan.
Sidang sudah dimulai.
Tapi kan belum masuk pemeriksaan.
Pokok perkara dan lain sebagainya.
Putusan MK sebenarnya jelas ya.
Perkara tahun 2015 tersebut.
Dari pasal 8.
Pra peradilan itu gugur.
Persidangan pertama dimulai.
Jadi ketika persidangan dibuka untuk umum.
Sebenarnya kita tidak lagi bicara soal.
Saya dengar agendanya adalah putusan.
Jadi kita dengar putusan hakim besok.
Jadi tidak bicara sebenarnya.
Soal apakah dibacakan dakwaan atau tidak.
Ada eksepsi langsung atau tidak.
Atau agenda-agenda lain.
Jadi kita bisa menyebut ini.
Dimulai pun sudah gugur ya?
Atau lembar baru.
Dari penanganan kasus KTP elektronik.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi.
Pra peradilan itu masih ada agenda besok.
Yang katanya putusan.
Nanti kita akan lihat seperti apa ya.
Dan kita akan ulas lebih lanjut.
Atau pura-pura sakit ini.
Apakah mungkin masih akan terus berlanjut?
Bang Reza setelah jeda berikut ini.
Prime News akan segera kembali dengan.

Yang lain. Oke, jadi Jadi artinya masyarakat juga mengerti juga yang misalnya awam hukum, jadi mengetahui. ini satu halaman.
Tetap ada agenda persidangannya.
Berjalan, tetapi untuk
Menggugurkan. Jadi itu memang harus tutup.
Seperti itu. Bukan gugur itu tiba-tiba.
Tidak ada secara otomatis enggak ya? Harus ditutup ya?
Hari kedua kemarin juga sudah didakwakan.
Gitu kan, belum sempat ahli segala macam juga.
Sudah, tidak usah dilanjutkan.
Ahli atau tetap dilanjutkan ahli tapi putusannya.
Karena tidak boleh tidak, hakim sudah tidak mungkin.
Melebihi dari itu. Nggak gugur itu memang tetap harus.
Disampaikan dalam persidangan Dalam bentuk putusan. Dalam bentuk putusan.
Karena apa pun produk hakim.
Kan putusan. Jadi malah kalau tidak ada putusan.
Dianggap Ngambang ya WO, WO malah.
Itu kan nggak mungkin dalam persidangan, nggak mungkin. Jadi.
Jadi saya ingin.
Menekankan sekali lagi dalam posisi.
Ini, marilah kita lihat.
Pertandingan ini liga besar.
Kalau pra peradilan itu kan liga kecil.
Nah, bagi yang selalu.
Ingin ini pra peradilan harus didahulukan segala macam.
Ini kan pertandingan liga kecil.
Dan kemudian kenapa tidak malah siap?
Untuk pertandingan liga besar. Kalau ini.
Pokok perkara kan liga besar. Ada.
Terdakwanya, hakimnya, sehingga.
Ini sarana untuk kemudian membuktikan.
Bersalah tidak bersalah ya. Klaimnya bahwa.
Tidak bersalah, tidak kenal. Ditunjukkan sekarang ini.
Ya justru itu malah sarananya.
Di situ akan betul-betul kita.
Istilahnya pertandingan. Walaupun Anda melihat hari ini.
Upayanya tetap mencari celah biar.
Supaya pertandingan di liga kecil dan dimenangkan gitu kan.
Nah, dengan kembali ke soal yang itu.
Bahwa ada strategi.
Siasat salah satu yang sering digunakan.
Adalah malingering pura-pura sakit.
Kemungkinan ini masih akan terus bisa.
Berlanjut tidak selama persidangan ini menurut Anda?
Karena pertanyaan saya begini secara umum.
Apakah orang yang melakukan malingering
Ini kemungkinan berulangnya itu.
Akan lebih besar ataukah mungkin?
Malu, ah sudah ketahuan karena ada dokter, ada.
Ada tim yang mungkin sudah disiapkan.
Oleh penegak hukum sehingga tidak akan.
Melakukan itu lagi. Khusus terdakwa.
Yang sedang kita perbincangkan ini paling tidak.
Sudah dua kali.
Masuk dalam sebuah episode.
Yang disorot publik sebagai dua bentuk.
Yang pertama dulu dan kemudian yang berlanjut.
Yang kedua adalah.
Diduga kecelakaan lalu lintas, dan yang ketiga ini.
Paling tidak sudah tiga kali.
Nah, pantas bagi kita untuk kemudian menduga.
Bahwa paling tidak demi memastikan.
Bahwa proses hukum itu.
Sehingga pada akhirnya suatu saat betul-betul.
Sakit, maka memang tak lain tak bukan.
Malingering harus dilakukan kembali.
Harus dilakukan kembali. Jadi kesan seperti.
Harus dilakukan kembali. Dan kemungkinan besarnya begitu ya.
Tapi mari kita bandingkan dengan kasus-kasus.
Korupsi lainnya di mana.
Pelaku pada episode episode awal sama.
Sehingga meminta penundaan.
Dipanggil KPK tidak datang.
Tiba-tiba ditemukan masuk rumah sakit.
Tetapi begitu persidangan berlangsung.
Dua tiga sesi.
Semua kembali normal.
Tampaknya rasa terguncang ini.
Rasa shock ini hanya muncul di fase-fase awal.
Begitu seorang terdakwa merasa bahwa opres.
Persidangan ternyata tidak terlalu luar biasa.
Mirip dengan terdakwa terdakwa lainnya.
Toh sanksi hukuman tampaknya sekian tahun.
Dan tinggal di Sukamiskin misalnya.
Tidak seburuk yang dibayangkan.
Ketika bisa lebih mengendalikan perasaan.
Bayangan tentang masa depan menjadi lebih realistis.
Saya pikir mudah-mudahan akan kembali sembuh.
Seperti sedia kala.
Boleh saya nambahkan sedikit, Mas Indra?
Jadi saya Bu Lela Budiman, istrinya Pak Arief Budiman itu.
Yang Salatiga itu pernah memberitahu saya, briefing saya.
Kalau stres itu tidak berlaku untuk politisi dan pengusaha.
Gitu ya, gitu ya. Sebenarnya kenapa demikian? Ya.
Karena tingkat stres jadi politisi pengusaha itu sudah.
Mulai kecil membesar membesar.
Sehingga jadi pengusaha itu sudah pasti.
Artinya sudah biasa maksudnya. Biasa.
Sudah imun terhadap.
Stres sebagai seorang politisi mungkin berhasil ditangkal.
Tapi sebagai terdakwa.
Lain lagi persoalannya. Mas Indra saja.
Nyetir, SIM ada, STNK ada, tiba-tiba di stop polisi.
Jantung pasti bertambah gitu.
Apalagi kemudian masuk ke ruang persidangan.
Ada apa ini?
Sebagai seorang terdakwa.
Tapi kalau menurut saya Pak Setia Novanto ini sudah levelnya.
Sudah jauh di atas itu.
Karena itu malingering namanya.
Iya, jadi pura-pura jadinya, saya yakin itu.
Dan kalau ini nanti ternyata usaha ini gagal.
Menurut prediksi saya loh ya.
Sidang berikutnya sudah sehat, Mas.
Udah biasa normal dan.
Saya berharap Pak Setia Novanto ini saya pikir kan sudah the end.
Politik pun sudah di end segala macam.
tidak mungkin dia bisa bisa masuk ke situ
Merangkak lagi tidak mungkin.
Justru ini sekarang saya menghimbau Pak Setia Novanto.
Masalahnya publik sering berpikir di end itu.
Tapi masalahnya kemudian ternyata ada saja.
Celah-celah peluang seperti itu bagaimana?
Anu nanti masih merusak itu.
Saya yakin hakim juga tidak bisa dikibuli.
Kalau kamu sakit tidur tidurlah begitu.
Terus nanti dibacakan kesaksian segala macam.
Dan kemudian hakim tidak mau melebihi 6 bulan.
karena masa tahanan segala macam
dan itu maksimal pada posisi bahkan hanya tiga bulan tahanan itu
Itu maksimal pada posisi bahkan hanya 3 bulan tahanan itu.
Dan bahkan sidang harus selesai 6 bulan gitu kan.
Jadi saya yakin hakim tidak akan mau melewati 3 bulan.
Jadi saya yakin nanti dipaksa udah.
Kalau kamu tidur, tidurlah.
Kalau kamu berusaha sakit ya sakit lah gitu.
Maksudnya itu mau acara apa pun nggak ngefek buat hakimnya?
Nggak pengaruh.
Buktinya hari ini.
Kan gitu ketika ditanya hakimnya gitu segala macam.
Bukankah itu nanti bisa menjadi celah kemudian.
Menggugat lagi dibanding misalnya.
Katakanlah banding misalnya ini ya.
Kemudian banyak sekali hakim tidak.
polisi kesehatan dan sebagainya
Ada dokter.
Kan gitu kan, selesai aja kan.
Kita semua kan percaya sama dokter.
Kalau tidak percaya sama dokter siapa lagi?
Bahwa dia nyatakan sehat ya sudah.
Kalau mau tidur, tidurlah gitu.
Jadi menurut saya menghimbau aja.
Kalau dalam pengertian ini.
Sudahlah, jadilah pahlawan.
Karena kalau nanti misalnya jadi mau membuka yang lain.
Seperti Andi Agustinus kemarin.
Akhirnya orang simpati pada dia.
Tadinya ikut membenci karena berbohong.
Kalau menurut kita buka-bukaan.
Nah, seperti dulu misalnya.
Tadinya menjadi seperti public enemy.
Tapi ketika dia buka-bukaan melawan institusinya.
Malah jadi orang.
Oke, jadi ini diharapkan bagaimana.
Setia Novanto juga ikut buka-bukanya.
Tapi kita dengar dulu.
Pernyataan dari kuasa hukum Setia Novanto berikut ini.
Tanpa mengurangi rasa hormat kepada rekan-rekan jaksa penuntut umum.
Kami penasihat hukum juga meminta.
Kesempatan untuk menghadirkan.
Dokter yang juga profesional dan independen.
Pertanyaan kami apa?
Beratnya hak kami ini tidak diterima, tidak dikabulkan.
Rasanya tidak ada sesuatu yang berlebihan.
Tiga dokter yang hadir hari ini adalah
Permintaan kami kepada RSCM.
Rumah Sakit Umum Pusat Nasional.
Jadi bukan dokter KPK.
Beliau-beliau tadi adalah dokter-dokter profesional di bidangnya.
Yang kami meminta agar.
Jadi bukan tidak profesional dan bukan tidak ahlinya.
Pada siang hari ini tadi juga sudah dipersilakan.
Penasihat hukum untuk memanggil dokter.
Yang diinginkan dari pihak terdakwa.
Sudah hadir, namun tidak dokter yang diinginkan.
Sudah hadir dari RSPAD.
Dan kemudian yang hadir adalah dokter umum, terdakwa sendiri.
Yang tidak mau diperiksa.
Jadi soal dokter pun jadi perdebatan.
Menurut Anda ini sikap dokter harus bagaimana nih?
Kalau kemudian dari pihak kuasa hukum sendiri.
Ingin menghadirkan dokternya sendiri.
Jelas sikap dokter talenta bukan.
Dia harus berpegang pada kode etik mereka.
Kalau sehat katakan sehat.
Kalau sakit ya sembuhkan.
Agar proses hukum itu berjalan.
Tadi Bang Febriansyah sempat menggunakan istilah fitness to stand trial.
Kebugaran untuk menjalani sebuah proses persidangan.
Tidak ada istilah bahwa ketika seorang terdakwa mengklaim sakit.
Parah sekalipun lalu kunci mati, proses hukum berhenti.
Sejujurnya yang saya khawatirkan adalah anti klimaks bukan pada terdakwa.
Anti klimaks pada putusan.

Tepatnya pada berat ringannya putusan hakim.
Hukuman dari hakim.
Hari ini kita sudah berbusa-busa memberikan sanksi sosial kepada terdakwa.
Lewat meme, lewat obrolan ini, dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi betapa kecewanya kita.
Kalau kemudian drama yang disebut tadi sebagai sebuah sandiwara pura-pura sakit itu.
Ternyata tidak punya implikasi terhadap berat ringannya hukuman.
Maka menurut saya itu sungguh merupakan sebuah anti klimaks.
Akhirnya sia-sia saja kita.
Walaupun demikian, saya teringat ada sebuah model dalam proses pengambilan putusan yudisial.
Yang disebut sebagai public opinion model.
Artinya ketika menjatuhkan putusan, menentukan berat ringannya hukuman.
Hakim tidak hanya berdasarkan teks.
Tapi hakim membaca suasana kebatinan masyarakat.
Membaca opini yang berkembang di publik.
Kemudian menyerapnya ke dalam hati untuk kemudian menjadi salah satu dasar untuk menentukan berat ringannya hukuman.
Kalau public opinion model kita dorong ke ruang persidangan ini.
Pantas bagi kita untuk berharap.
Bahwa lima orang pengadil tersebut.
Di samping memvonis bersalah.
Tapi akan menjatuhkan hukuman yang lebih berat daripada terdakwa-terdakwa korupsi lainnya.
Oke, baik. Nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut, tetaplah di Prime News.
Langsung saja saya sapa kuasa hukum Setia Novanto yang baru selesai mengikuti persidangan hari ini.
Dasril Afandi. Selamat malam.
Baik, tadi di awal sempat diwarnai sakit tidak sakit, kemudian mengaku diare.
Tapi kok tanda tandanya tidak mau mendengar hakim dan lain sebagainya.
Apa sebenarnya yang ingin disampaikan oleh Setia Novanto terkait dengan sidang hari ini?
Apakah bagaimana kemudian menjawab dugaan publik ini hanya strategi mengulur waktu?
Agar pra peradilan bisa segera berjalan.
Sebelum tadi dakwaan dibacakan ya.
Ya, sebelum saya menjelaskan apa yang terjadi pada hari ini,
Mungkin publik juga melihat secara live.
Baik itu elektronik, media massa, televisi, dan lain-lainnya.
Apa yang terjadi dan.
Dan saya mohon kepada publik untuk tidak prejudice terhadap apa yang terjadi pada hari ini.
Karena hari ini betul-betul kita temukan, kita lihat bagaimana kondisi fisik.
Kondisi psikologis Pak Setya Novanto semenjak hadir di persidangan.
Sekitar jam 9.30 dan pada jam 10 pagi dimulai sidang dibuka.
Kita melihat seperti apa keadaan fisiknya.
Dan untuk itu tentu secara hukum.
Secara hukum, penghormatan terhadap hak asasi manusia dicek.
Diperiksa oleh pihak-pihak yang berkompetensi untuk itu.
Apakah kondisi Pak Setya Novanto layak, patut, dan pantas untuk dihadirkan dalam sebuah persidangan.
Karena bagaimanapun dalam sebuah persidangan pasti akan ditanyakan.
Sesuai dengan hukum acara, identitas, nama, jenis kelamin. Pak Dasril, Anda bisa mendengar saya, Pak Dasril?
Baik, tapi kan tadi sudah diperiksa oleh tim dokter bahwa kondisinya sehat dan bisa mengikuti persidangan, begitu kan?
Pada kesempatan tadi, majelis hakim memberikan kesempatan.
Untuk melakukan pemeriksaan oleh tim dokter.
Yang berdasarkan tim dokter atas permintaan jaksa penuntut umum dari KPK, dari RSCM.
Dan pemeriksaan itu tentu adalah pemeriksaan luar ya.
Kenapa saya sebut dengan pemeriksaan luar?
Karena pemeriksaan hanya dilakukan di pengadilan, di ruangan klinik pengadilan.
Yang saya tidak melihat ada peralatan-peralatan khusus.
Ataupun metode-metode khusus untuk memeriksa secara holistik atau secara keseluruhan.
Tentang kondisi fisik maupun kondisi kejiwaan Pak Setya Novanto pada hari ini.
Jadi maksudnya kalau dokter yang diminta oleh KPK itu nanti hasilnya bisa beda dengan dokter yang diminta oleh Pak Setia Novanto?
Maksud saya adalah bahwa benar dilakukan pemeriksaan oleh tim dokter yang dimintakan oleh tim KPK.
Tetapi bagaimanapun pemeriksaan tersebut menurut hemat saya.
Itu belum mencerminkan sebuah pemeriksaan yang menyeluruh atas kondisi fisik dan kondisi kejiwaan Pak Novanto pada hari ini.
Persidangan bukankah sudah diperiksa tim dokter, Bang Pak Dasril? Sebelum dibawa ke persidangan, bukankah sudah diperiksa juga oleh tim dokter dari KPK?
Sebelum dibawa ke persidangan, tadi KPK mengatakan juga sudah diperiksa bahwa kondisinya sehat-sehat saja.
Ya, pagi dokter KPK melakukan pemeriksaan terhadap kondisi fisik Pak Novanto.
Itu adalah pemeriksaan umum saja.
Pemeriksaan tekanan darah, pemeriksaan gula darah, dan sebatas fisik begitu.
Dan juga dokter yang memeriksa adalah hanya dokter umum seperti itu.
Dan kondisi seseorang kan bisa saja berubah dalam hitungan menit, dalam hitungan jam, seperti itu.
Yang dikeluhkan tadi kan ada diare ya, Pak Dasril ya.
Perlu kami sampaikan bahwa kondisi fisik dan atau kondisi kesehatan Pak Novanto itu tidak berubah pada hari ini saja.
Telah menyampaikan keluhan sakit semenjak hari Jumat dan telah meminta berobat.
Dan bahkan terakhir Senin bertemu dengan tim PH Pak Maqdir Ismail.
Dia juga menyampaikan dia telah mengalami keluhan sakit dan diare yang terus-menerus.
diare terus menerus tapi pak dasril
Kami garis bawahi bahwa pernyataan sakit itu tidak hanya sekonyong-konyong dan tiba-tiba pada hari ini, pada hari persidangan hari ini.
Tapi sudah jauh sebelum hari ini beliau telah menyampaikan sakitnya.
Kalau memang kemudian diare, apakah tidak bisa mendengar pertanyaan-pertanyaan hakim tadi?
Artinya apakah ada korelasinya tidak bisa mendengar pertanyaan hakim dengan diare?
Maksud saya, saya tentu tidak berkompeten untuk menjawab itu.
Karena saya bukan ahli kesehatan, saya bukan seorang dokter.
Tapi bagaimanapun, apa pun menjadi nama penyakit seseorang bisa saja berakibat tertentu pada orang tersebut.
Bisa tidak bisa fokus, tidak bisa mendengarkan pertanyaan, tidak bisa hal yang lain-lain.
Yang jelas saya tidak ahli untuk menjawab itu.
Tapi pada faktanya, kenyataannya Pak Novanto ketika ditanya, bahkan yang mungkin sangat mengejutkan kami tadi.
Di biodatanya tertulis beliau lahir di Bandung.
Tetapi ketika ada pertanyaan tentang tempat lahir,
Apakah secara spontan.
Atau secara bagaimana.
Dia jawab Jawa Timur.
Itu sesuatu jawaban yang sudah tidak relevan saya pikir.
Ada sesuatu hal terjadi pada diri beliau.
Oke, walaupun di sisi lain tim dokter mengatakan sehat saja.
Tapi kita lihat nanti bagaimana perjalanan sidang selanjutnya.
Sayang sekali waktu kita sudah habis begitu ya Pak Dasril.
kapan kali kita akan menghubungi anda lagi
Terima kasih Pak Dasril Alfandi yang merupakan kuasa hukum dari Setia Novanto. Selamat malam.
Sebagai penutup singkat-singkat saja.
Untuk selanjutnya ini apa yang perlu dilakukan?
Untuk melanjutkan kasus ini agar terungkap tuntas?
Ya, dalam pengertian ini kan saya cuplik sedikit aja.
Ada masih perbedaan tentang nilai uang.
Bahwa ini yang harus dikejar KPK nanti dalam persidangan.
Dan termasuk menghadirkan saksi anak anaknya Setia Novanto.
Karena uang masih terkonsentrasi di angka 7 juta US dollar.
Baru 90 miliar.
Kalau dari keuntungan yang didiskon dari chip ektp harusnya 5.000, tapi ternyata Itu yang selanjutnya.
Harus dibuka dan juga mungkin nama-nama lain yang harus segera ditelusuri.
Itu maksudnya tadi harus kita tanyakan.
Yang menikmati itu siapa saja?
Tadi belum terungkap sayangnya.
Terakhir Bang Reza, mungkin Anda bisa menutup.
Saya ingin mengajak saudara penasihat hukum terdakwa untuk bersama-sama dengan saya masuk fakultas kedokteran.
Untuk kemudian kita bisa memastikan apakah ini pemeriksaan yang sudah proporsional ataukah pemeriksaan yang tidak holistik atau lain sebagainya.
Dengan segala hormat, sarjana hukum adalah ahli di bidang hukum.
Tapi saya pikir sama sekali tidak mempunyai kemampuan untuk mengatakan.
Ini bukan pemeriksaan yang holistik. Tadi yang
Mudah mudahan dugaan kita tentang malingering terbatas hanya pada terdakwa.
Tidak ke luar-luar ke pihak.
Masuk yang di sekitarnya pengacara dan sebagainya. Mudah-mudahan tidak seperti itu.
Oke, baik, terima kasih Bang Reza Indragiri.
Terima kasih Bang Boyamin atas ulasannya malam hari ini.
Dan rangkuman Fokus Prime News malam ini akan segera hadir.